Memasuki musim penghujan, pemerintah Kota Surabaya bersiap untuk mengantisipasi banjir.
Salah satunya dengan membangun box culvert.
Namun sayangnya proyek ini justru mendapat kecaman.
Selain penyelesaian yang lambat, proyek juga menyebabkan banjir dan juga macet tambah parah.
Pembangunan box culvert atau gorong-gorong beton di beberapa titik di kota Surabaya.
Seperti di Jemur Ngawinan, menjadi mega proyek pemerintah kota untuk mengantisipasi banjir.
Walaupun bukan daerah rawan banjir, jalan ini lekat dengan kemacetan lalu lintas.
Box culvert sepanjang 520 meter ini selain berfungsi menyalurkan air hujan,
Dapat mengurangi kemacetan karena jalan bertambah lebar sekitar 7 meter.
Namun sayang, pembangunan yang ditargetkan rampung pada akhir 2016 tersebut harus terhenti sementara.
Pembangunan box culvert di daerah Jemur Ngawingan, Kota Surabaya ini harus terbengkalai.
Karena beberapa bulan terakhir intensitas hujan
Di kota Surabaya cukup tinggi dan hal itu menghambat pengecoran di daerah box culvert ini.
Dan Anda bisa melihat di sekitaran saya ini banyak material bangunan yang berada di pinggir jalan.
Dan hal itu tentunya berdampak pada kemacetan arus lalu lintas.
Pengguna jalan pun banyak mengeluhkan dampak yang timbul akibat pengerjaan yang terbengkalai ini.
Tambah macet mungkin ada ini ya, mungkin sama-sama macetnya.
Cuma mungkin saya berharap.
Harap ini selesai nggak lancar, sudah lancar gitu.
Di sisi barat kota Surabaya, tepatnya di Sememi hingga Babat Jerawat,
Pembangunan box culvert juga dilakukan.
Proses pemasangan box culvert ini tidak maksimal karena faktor cuaca sehingga membuat jalan terendam air.
Menurut pengamat tata kota dari Institut Teknologi 10 November Surabaya,
Pembangunan box culvert memang untuk mengatasi banjir, meski tidak 100%.
Jadi ada empat hal ya.
Satu, mengurangi lama genangan.
Terjadi genangan, kemudian volume genangan, luas genangan, tinggi genangan.
Nah, dari situ maka titik-titik yang rawan banjir, terutama banjir biasanya berkaitan juga dengan macet.
Karena banjir kan jadi macet juga.
Nah, itu dicoba menjadi skala prioritas untuk ditangani.
Pembangunan box culvert juga menambah kapasitas jalan.
Namun, yang masih menjadi pekerjaan rumah pemerintah Kota Surabaya adalah.
Segera merampungkannya sehingga masyarakat cepat merasakan manfaatnya.